Para perokok juga cemas dengan wacana kenaikan harga rokok.
Seorang juru parkir di Surabaya mengaku tidak akan mampu membeli rokok.
Jika harganya naik hingga dua kali lipat.
Namun ia punya cara sendiri agar bisa merokok setiap hari.
Misturyanto mengaku dirinya perokok berat.
Juru parkir berusia 41 tahun ini sudah kecanduan rokok sejak di bangku SMP.
Penghasilan Misturyanto Rp60.000 per hari.
Dalam sebulan ia bekerja 22 hari.
Itu berarti total penghasilan Misturyanto per bulan adalah Rp1.320.000.
Dalam sehari ia menghabiskan minimal satu bungkus rokok yang harganya Rp16.000.
Untuk 30 hari, ia membutuhkan Rp480.000 untuk membeli rokok.
Artinya, lebih dari 35% penghasilannya ia habiskan untuk rokok.
Kalau harga rokok sampai 50 berarti sama.
Dong satu harinya sama penghasilan Bapak gimana? Nah iya, ya saya.
Kalau penghasilan segitu, kalau nggak bisa beli rokok satu pak.
Caranya saya itu kalau pulang ke desa bawa bako aja.
Bawa baku gelinting aja sendiri.
Memang itu bisa berhemat sampai berapa sih, Pak? Ya.
Kadang beli 20.000 itu dapat satu bulan itu.
Satu bulan itu bisa.
Satu bulan bisa.
20.000 itu.
Satu bulan itu bisa.
Tapi Bapak tidak mungkin untuk berhenti rokok ini berarti?
Ya, tidak mungkin ya.
Kalau suruh milih, Pak, beli makan atau beli rokok?
Beli makan aja buat keluarga kan.
Kalau rokok itu kan saya sendiri.
Keluarga kalau saya dapat 50 belikan rokok, keluarga saya kan nggak makan.
Memang tidak mudah bagi pria asal Madura ini untuk berhenti merokok.
Jika kenaikan harga rokok benar-benar terjadi,
Misturyanto harus lebih keras membanting tulang.
Untuk memenuhi kebutuhan rokok dan belanja keluarga.